Serba adat Jawa itu luar biasa.
Nyampe gitu. Euforianya tuh berasa sekali ya.
Apalagi kalau kita lihat ini kirapnya pengantin kita, Kaesang dan Erina tuh luar biasa.
Betul, karena kalau kita lihat ini prajurit-prajurit ini dari Keraton Kasunanan Surakarta ya.
Prawiro Anom itu yang pakai baju hijau tadi.
Terus kemudian juga Bergodo Jayeng Astro, Sorogeni, Joyosuro dan juga Doropati.
Yes, dan estimasi durasi kirap ini kira-kira bisa memakan 1 sampai 1,5 jam gitu ya.
Dan ada 9 panggung seperti yang tadi sudah disebutkan oleh teman-teman kita yang sedang ada di sana.
Ada 9 panggung di sepanjang jalan jalur kirap.
Dan jalur kirap yang digunakan itu adalah jalur Jalan Slamet Riyadi hingga Jalan Diponegoro.
Dan selama perjalanan kirap ini tidak ada penutupan jalan ya sebenarnya? Iya, memang. Jadi ini beriringan.
Dengan Car Free Day yang ada di Solo pada hari ini. Ya, kita lihat ini ya pasangan Gibran dan juga Selvi ya menyapa para warga dengan saat menaiki kereta kencana ya dalam kirap kali ini ya. Betul sekali. Dengan mengenakan kostum yang nuansa biru tua, navy. Betul. Ini kayaknya bahannya velvet ya, jadi kelihatan sangat mewah, sangat elegan begitu. Dan memang